Sejumlah komoditas bahan pangan di sejumlah pasar tradisional di Kota Bandung mulai mengalami lonjakan sehari setelah pemerintah menaikkan harga BBM.
Di Pasar Cihapit, kenaikan terjadi pada cabai rawit yang kini dijual Rp80.000 per kilogram dari sebelumnya Rp70.000.
Kenaikan juga terjadi pada berbagai jenis sayuran.
Begitu pula dengan telur yang sebelumnya dijual Rp25.000 per kilogram menjadi Rp32.000 per kilogram.
Kondisi yang sama juga terjadi di Pasar Kosambi.
Pedagang mengaku mulai merasakan dampak dari kenaikan BBM terhadap daya beli konsumen.
Para pembeli pun lebih bijak menyikapi fenomena ini agar kebutuhan pokok selama satu bulan bisa tercukupi.
Ya harus bisa-bisa memanage keuangan yang dikasih satu bulan itu.
Harus pintar-pintar sekarang, nggak seperti biasa kan biasanya yang nggak penting juga dibeli, sekarang mah harus pintar-pintar.
Iya, yang penting-penting aja, sama dikurangi ya, dibagi-bagi gitu, biar nggak inilah, nggak terlalu memberatkan gitu ya.
Soalnya pengaruhnya pasti besar, Mas. Kalau udah bensin naik pasti pengaruhnya ke mana-mana.
Di Pasar Pucang, Surabaya, harga beberapa komoditas pangan juga mulai naik.
Seperti cabai rawit yang naik Rp2.000 menjadi Rp50.000. Sementara cabai merah besar dari Rp55.000 menjadi Rp60.000 per
Selain faktor cuaca, kenaikan harga dipengaruhi juga akibat ongkos angkut yang mulai menyesuaikan dengan kenaikan harga BBM.
Turun, naik turun. Oke.
Ini kenapa Bu? Yang faktor yang menyebabkan naik apa?
Mungkin karena bensin itu, BBM-nya itu ya.
Ya otomatis penjualannya juga berkurang.
Hasilnya juga itu.
Ini kan baru kemarin ya masih belum terasa, mungkin minggu ke depan itu baru terasa.
Namun ada juga kebutuhan pokok yang harganya masih stabil bahkan turun.
Seperti beras dan minyak goreng curah.
Kondisi ini dimanfaatkan masyarakat untuk menyetok bahan pangan sebelum terjadinya kenaikan harga.
Kenaikan harga cukup tinggi terjadi di Pasar Induk Pandeglang, Banten.
Sejak Minggu pagi, cabai rawit keriting menyentuh angka Rp100.000.

Pedagang berharap pemerintah dapat melakukan upaya menekan harga agar kenaikan dapat dikendalikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.